Bunga tak cuma cantik dipandang, tapi juga bisa dikonsumsi.
Bunga yang bisa dimakan dikenal dengan edible flowers.
Seperti yang digunakan pada menu sushi di resto sebuah mal kawasan pusat bisnis Sudirman, Jakarta Selatan.
Sebagian bahan makanan yang digunakan diimpor dari negeri Sakura demi menjaga kualitas.
Bunga edible yang digunakan di antaranya bunga telang, antirrhinum, pansy, mini dianthus, miniature roses, dan chive blossom.
Nah, ini bahan-bahannya sudah siap semua.
Ada daging, ada ikan, ada sayur dan buah.
Ini tinggal apa dulu, Chef, yang akan kita lakukan?
Daging, ikan, dan sayuran dibentuk menyerupai bunga.
Caranya, tumpuk 3 lembar daging seperti ini, kemudian gulung perlahan seperti ini.
Sebelum dibakar, oleskan saus khusus pada setiap gulungan daging supaya rasanya lezat.
Nah, ini sedang kita bakar dagingnya, harus pelan-pelan.
Mulai dari atas, kemudian ke samping-samping supaya kematangannya merata.
Dan untuk tingkat kematangannya juga bisa matang atau setengah matang sesuai permintaan pelanggan.
Sebelum disajikan, kita ke tahap plating.
Nasi yang sudah dicampur kulit tahu.
Ini menjadi alasnya.
Taburkan kuning telur di atasnya.
Selanjutnya, letakkan daging, sayur, telur, dan bunga untuk menutupi seluruh bagian nasi.
Penataannya bisa disesuaikan dengan permintaan pelanggan.
Tapi kalau dari untuk Sushi Bloomingnya sendiri.
Itu kita terinspirasi dari flower bouquet awalnya.
Di mana orang sangat banyak occasion yang memberikan flower bouquet untuk rekan, sahabat.
Kemudian untuk mungkin juga untuk.
Orang yang dikasihi.
Sejumlah edible flower memiliki manfaat baik karena mengandung antioksidan.
Namun ada baiknya Anda tetap memperhatikan kondisi tubuh.
Supaya tidak mengkonsumsi bunga yang bisa menimbulkan alergi pada tubuh Anda.
Jadi secara umum itu bunga yang bisa dikonsumsi itu mengandung antioksidan.
Tergantung dari warna-warnanya.
Sehingga kandungan antioksidan yang terkandung di situ ya disesuaikan dengan
Biasanya warna-warna tersebut yaitu merupakan pendukung.
Jadi bukan sebagai obat.
Tertarik mencicipi sushi blooming cake yang cantik ini?
Anda bisa kok mempadu padankan bahan dan rasa sesuai pilihan dan kesukaan Anda.
Nah, ini walaupun bentuknya berbeda dengan sushi roll,
Tetapi rasa otentik dari sushi itu sendiri tidak hilang.
Ini nasinya lembut.
Dagingnya empuk dan bumbunya juga benar-benar ngeresap.
Apalagi jika ditambah dengan bunganya untuk dimakan langsung, rasanya lebih beragam.
Ada segar, gurih, ada asin, ada pedas-pedas seperti rasa mint.
Sekarang kita coba makan bunganya aja.
Nah, bunga-bunga ini yang membuat sushi ini berbeda dibanding sushi pada umumnya.
Kalau untuk rasanya juga akan menyatu ketika dimakan bersama sushinya.